Dan kita lihat sekarang suasana kota Windsor menjelang Royal Wedding.
Ada koresponden kami Gita Gowinda di Windsor, Inggris.
Gita, seperti apa suasananya? Mungkin Anda juga bertemu orang-orang Indonesia di antara mereka?
Ya, pernikahan Harry dan juga Meghan Markle yang dilaksanakan pada pukul 12 nanti.
Ini memang banyak sekali warga yang sudah berdatangan di sini.
Dan sampai dengan saat ini suasana pengamanan diperketat dan dibagi oleh beberapa lapis.
Karena memang di beberapa sisi dari Windsor Castle ini banyak yang sudah penuh sehingga tidak bisa masuk warga sekitar di sini.
Dan memang saat ini Anda bisa mendengarkan musik yang ada di belakang saya.
Ini merupakan marching band dari Changing Guard.
Yang mana mereka menampilkan marching band di depan warga yang datang di sekitar Windsor Castle ini.
Dan tidak hanya warga Inggris dan sekitarnya saja, tapi juga warga dunia.
Salah satunya warga Indonesia yang baru saja saya temui yang khusus datang ke sini spesial untuk Royal Wedding.
Jadi ke sini memang khusus untuk menonton Royal Wedding begitu ya?
Iya benar. Kita dari Hong Kong.
Kebetulan suami saya orang dari London dan ada keluarga di sini.
Terus kita visit ke sini untuk royal wedding.
Apalagi atmosfer di sini benar-benar sangat bagus.
And semua orang datang dari penjuru dunia untuk menyaksikan royal wedding.
Jadi kita sangat exciting banget untuk melihat royal wedding sekalian hiburan ke sini.
Nah, apa sebenarnya kalau dari Mbak Nur sendiri nih?
Yang disukai dari Prince Harry dan juga Meghan Markle?
Mereka populer banget ya.
Apalagi ini dengan bedanya culture.
Megannya kan dari US.
Sangat begitu bikin history banget di royal wedding tersebut.
Karena benar-benar changing situation ya.
Karena baru pertama kali ada mix dari royal nikah sama orang berbeda.
Dan semua orang paling populer di sini sama Meghan.
Kebetulan dia juga artis.
Jadinya wah, semua exciting.
Ngefans juga dengan Royal Family ya?
Nah, di sini banyak sekali warga-warga di sini.
Apa ini yang dirasakan excitementnya gitu?
Hampir semua orang, apalagi sini semua marketing sama ininya, semua selling.
Pernikahan royal family ya.
Ada pesan buat Prince Harry dan juga Meghan Markle?
Terima kasih banyak.
Dan memang saat ini semakin ramai detik-detik menjelang pernikahan Meghan Markle dan juga Prince Harry.
Dan dijadwalkan sekitar pukul 11.
Prince Harry dan juga his best man-nya, yaitu Prince William, akan datang ke gereja St. George.
Dan nantinya Queen Elizabeth juga akan datang diperkirakan pada pukul 11.
Dan nanti pada pukul 12 tepat pernikahan dari Meghan Markle dan juga Prince Harry akan dilaksanakan. Putri.
Gita, bagaimana dengan pengamanan?
Anda lihat seperti apa pengamanan di sana?
Ini dikatakan sangat-sangat ketat.
Ya, betul sekali.
Yang tadi saya sudah katakan bahwa pengamanan diperketat dari pagi tadi.
Di mana warga yang masuk ke sekitar Windsor Castle ini harus melewati body screening.
Dan mereka juga selain ada body screening, ada juga security guard yang juga berjaga di sini.
Dan dibagi beberapa lapis.
Jadi ada beberapa area yang memang warga tidak bisa masuk.
Sedangkan harus menggunakan kartu pers sendiri para jurnalis seperti itu.
Dan ada beberapa wilayah juga yang memang sudah dan tidak bisa warga yang mau masuk tidak bisa masuk lagi.
Terutama yang tepat berada di depan Windsor Castle ini.
Karena memang ada banyak warga dunia yang terutama tidak hanya warga Inggris saja.
Yang kemarin juga saya temui.
Ada beberapa warga Kanada, California.
Yang mereka sudah tinggal di jalan.
Tepatnya di depan Windsor Castle ini sejak hari Rabu kemarin.
Dan mereka akan menunggu sampai dengan besok untuk tetap stay di jalan.
Untuk menginap di jalan.
Demi Prince Harry dan juga Meghan Markle ini, Putri.
Baik, terima kasih Gita Gowinda.
Langsung dari Windsor, Inggris.